Gunung Semeru mengeluarkan awan panas.
Beginilah detik-detik Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur menyemburkan awan panas.
Awan panas mengarah ke daerah Besuk Bang dan Besuk Kembar.
Dengan jarak luncur hingga 2.750 meter dari ujung lidah lava.
Atau sekitar 3 km dari puncak Mahameru.
Meski demikian, status Gunung Semeru masih waspada atau level
Sampai pukul 00.24 ada luncuran lava pijar sampai 1000 meter.
1 kilo dari puncak.
Tadi sore baru ada kenaikan luncuran terakhir sampai 3.000 meter.
Tapi masih jauh dari pemukiman.
Jadi BPBD menghimbau pada masyarakat di sekeliling Gunung Semeru.
Tenang, jangan panik, tetap menjaga kewaspadaan.
Masyarakat diimbau agar tidak melakukan aktivitas dalam radius 1 km.
Dan wilayah sejauh 4 km di sektor lereng selatan tenggara kawah aktif.
Yang merupakan kawah aktif Gunung Semeru sebagai jalur luncuran awan panas.